Bentar, Pak RT.
Hantu muka rata beneran ini teh.
Heureuy ah heureuy ini mah.
Iya beneran, Pak RT.
Hantunya bawa gerobak sate.
Almarhum Pak Miun, Pak RT.
Oh iya, Pak Miun kan suka gitu-gitu ya.
Ya Pak RT, cari solusinya dong.
Warga udah mulai resah.
Tenang, tenang para warga.
Jangan takut, jangan panik dulu.
Biar RT yang menanggapi semuanya ini.
Saya akan selidiki semuanya.
Tenang saja, tenang. Ada RT.
Udah, bubar, bubar, bubar.
Ya udah Pak RT, kalau gitu permisi ya Pak.
Sekarang kita ikutan aja yuk.
Siapa ya?
Kok kayak Pak Mikun?
Kapalnya suka goyang-goyang.
Pak, Bapak sakit ya?
Ambilin minum ya. Itu.
Barudak. Si Bella kan pulang duluan. Tapi kalau Pak Rete belum makan, mau cari makanan dulu. Ada yang
Mau ikut nggak? Mau. Si Adam. Ali mau ikut? Boleh deh, Pak RT.
Tempatnya Pak Miun kok udah ada yang jualan?
Pamiun. Aduh. Bang, sate. Aduh. Tuh dipanggil-panggil diem aja.
Oh, diem aja dam. Jangan-jangan ini bener nih sama banget sama yang di mimpi saya.
Ah, itu muka rata.
Aja. Sana yuk. Ke sana yuk, jangan. Tiba-tiba.
Biar Ali panggil deh.
Tuh kan diam aja. Berarti kan namanya hantu muka rata itu nggak ada kupingnya, nggak ada matanya, nggak ada hidungnya.
Pak RT pesen sate. Aduh.
Ngapain pada berdiri di sini?
Nih, anak-anak tuh katanya tuh ngelihat.
Aduh, ih, serem. Kalau ngomong jangan ngada-ngada gitu dong. Mana hantunya, Pak? Itu ilikan tuh lagi. Itu.
Ternyata Mang Pandi.
Iya, Bu Titis.
Bu Titis mau beli sate?
Maaf tadi saya nggak denger, lagi dengerin musik.
Padi kok jualannya di sini?
Ini kan lapak almarhum bapak saya, Mang.
Nanti saya menerusin jualan di sini, Mang.
Saya lebih memilih Mak Pandi.
Soalnya setelah bapak kamu nggak ada.
Nggak ada lagi sate yang enak selain punyanya Mang Pandi.
Almarhum bapak saya kan udah duluan jualan di sini, Pak.
Menurut saya kami itu nggak bakat jualan sate.
Mendingan kamu jualan yang lain aja dah.
Ini nggak adil, Pak.
Saya nggak terima.
Tuh Pak RT.
Nggak ada hantu-hantuan kan?
Pandi. Pak RT udah takut duluan.
Ya, waspada tapi.
Meluk Adam nih.
Oh, emang Pak RT penakut kok.
Pak RT takut ya sampai megang Adam segala.
Jangan lupa saya tuh RT jenderal di kampung sini.
Saya jagain Adam sama Ali.
Pak RT dibilang penakut.
Emang Pak RT penakut, Li?
Kasian ya si Adi ya.
Pak Miun kok bisa dadakan meninggal gitu ya?
Padahal Pak Mion.
Nggak ada sakit-sakit.
Yang lebih aneh lagi.
Itu pas Pak Miun meninggal.
Itu tukang sate udah ada yang ganti di situ.
Ada apa-apanya tuh.
Saya juga bingung itu.
Kok kayak ada suara.
Gerobak ya Pak Miun ya?
Kayak gerobak Bang Mihun ya?
Makin mendekat jalan sendiri lagi.
Ada apa ini para warga?
Digangguin hantu muka rata.
Ya bentar, Pak RT.
Hantu muka rata beneran ini teh.
Iya beneran Pak RT.
Hantunya bawa gerobak sate.
Almarhum Pak Miun, Pak RT.
Oh iya, Pak Miun kan suka gitu-gitu ya.
Ya Pak RT, cari solusinya dong.
Warga udah mulai resah.
Tenang, tenang para warga.
Jangan takut, jangan panik dulu.
Biar RT yang menanggapi semuanya ini.
Saya akan selidiki semuanya.
Tenang saja, tenang. Ada RT.
Udah, bubar, bubar, bubar.
Ya udah Pak RT, kalau gitu permisi ya Pak RT.
Iya, tenang aja, tenang.
Percayakan sama RT kalian.
Aduh, mesti gimana ya ini ya?
Aku kan RT jenderal di kampung sini.
Angger we sieun sama hantu.
Kang Padi udah buka tuh.
Satenya 10 tusuk.
Tapi nggak pedes ya.
Tenang, Dap. Ada apa?
Nggak ada hantu, Dam.
Bukan hantu, ini Mang Pandi.
Lihat di sini, nih Mang Pandi ini.
Yang tadi hantu.
Daham, bangun, Daham.
Gede banget, makan apa ini?
Aduh, Dam, bangun, Dam.
Semalam ada hantu gentayangan.
Hantu muka rata gitu, Bu.
Kayak apa tuh, Bu?
Iya, hantunya nggak ada matanya.
Nggak ada hidungnya, nggak ada mulutnya.
Ya rata.
Dia bawa-bawa gerobak sate gitu.
Serem banget tuh.